Gara-gara ulah lu yang keras kepala sampai mereka mukulin gua.
Karena gue gak bisa bayar hutang mereka.
Itu kan salah Mas sendiri, Mas.
Lu jangan sembunyi, Intan. Intan!
Kayaknya semalaman dia nggak balik lagi.
Apa dia ada di rumah sakit?
Kalau di rumah sakit ngejagain anak itu.
Maka dia nggak bisa ikut gua, sementara gua mesti bawa dia ke sana.
Mereka nggak mau tahu.
Gue bisa diajarin oleh mereka.
gue harus susul dia di rumah sakit
Ikut, ikut. Lu harus pulang. Gue ini lagi butuh duit.
mereka ngancam gue
Aku akan tetap di sini jaga Pipi.
Tapi bagaimana dengan orang orang itu?
Mereka nagih duitnya.
Itu urusan Mas.
Mas sendiri kan yang minjem uang itu untuk main judi dan mabuk-mabukan.
Lu jangan kurang ajar.
mas bayar aja sendiri
Suami lu?
suami macam apa yang tega menjual istrinya sama laki laki lain
Aku nggak akan ninggalin Pipi berdua sama Pina sendiri.
Bilang sama teman-temannya, Mas.
Kalau uangnya mau dibayar dengan tubuhku.
Mereka harus menunggu sampai anakku sembuh.
Itu urusannya Mas sendiri.
Mas tanggung resikonya sendiri.
Mereka tuh nggak bisa nunggu, tau nggak?
Dia harus bayar sekarang.
Maaf, ada apa ya, Mas?
Nggak ada apa-apa.
Eh, Ramli, kalau lu nggak bayar utang,
Wah.
Aduh, Bang. Parat.
Makan nih.
dia dengan baik feeling baik
Bini gue cuma nemenin anak gue di rumah sakit.
Itu cuma bisa-bisa lo yang cari alasan.
Eh, gua udah nggak doyan lagi sama bini lu.
Tapi apa? Udah nggak usah banyak bacot lo.
Udah pergi lo dari sini.
Lihat muka gua.
Muka gua babak belur.
Gara-gara ulah lu yang keras kepala sampai mereka mukulin gua.
Karena gue gak bisa bayar hutang mereka.
Itu kan salah Mas sendiri, Mas.
Mereka udah gak mau lagi gue bayar pakai tubuh lu.
Uang.
Karena mereka pikir lu kena penyakit kotor.
Jadi gue mau.
Gua mau lu pergi cari laki-laki di tempat lain.
Dan temui laki-laki yang biasa ngasih lo uang banyak.
karena gue masih bayar hutang

Mas. Kamu.
Dahsyat.
Yata mana matande.
Jatuh, jatuh, jatuh, jatuh.
Nih, ambil semuanya.
Mana cukup, mana cukup, mana cukup.
Aku nggak tahu.
Cukup atau nggak cukup.
Yang penting itu semuanya hasil aku melacur malam ini.
Karena nggak semuanya laki-laki yang aku datangi ke rumahnya ada.
Kalau mau ambil.
Kalau Mas rasa masih kurang,
Mas cari sendiri.
Lu jangan coba-coba ngebantah gua.
Sekarang lu pergi cari duit sebanyak.
Kalau tidak, gue akan menghukum lo.
Gua rendam lo di kamar mandi.
Kamu memang Diam!
Atau kalau perlu gua gedor ini pintu.
Biar anak-anak lo tahu bagaimana gua menyiksa lo.
Kamu memang suami yang gak berperasaan.
Kamu memang ayah yang bejat dan gak bermoral, Mas.
Jangan berbicara soal moral di depan gua.
Karena lu nggak tahu apa artinya moral.
Sekarang gua butuh tambahan duit dan lu mesti cari.
Jangan ganggu anak-anak.
Aku akan cariin Mas uang lagi.
Punya istri bego boleh juga.
Aku minta rinsonya ya.
Sendiri ya?
Kita jalan-jalan yuk.
Gue gak nyangka deh kalau si Intan itu kerjaan tuh kayak begitu ya. Iya ya, saya nggak.
Nyangka kalau dia itu pelacur. Ini nggak bisa dibiarkan. Kita harus bertindak. Ibu.
Ibu nggak mau kan punya tetangga pelacur kayak dia? Iya dong, iya jelas. Ibu, ibu, ibu, ibu, ibu, ibu. Pipi, kamu kenapa, Pi? Kak, mana?
Pipi jangan nangis dong, Pi. Pokoknya aku pengen sama ibu. Kamu tidur aja ya, Pi. Pokoknya aku sama ibu. Ayo dong, Pi.
Om tidur aja dulu ya.